Sementara itu, dua jasad terduga teroris yang tewas ditembak Densus 88 di Purwakarta, Jawa Barat Minggu malam.
Tiba di Rumah Sakit Polri, Jakarta Timur.
Jenazah langsung dimasukkan ke ruangan forensik untuk selanjutnya diidentifikasi.
Dua jenazah terduga teroris yang ditembak mati di Purwakarta, Jawa Barat.
Tiba di Rumah Sakit Polri Sukanto, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dengan mendapatkan pengawalan ketat petugas kepolisian.
Jenazah langsung dimasukkan ke ruang forensik guna diidentifikasi.
Tak lama berselang, petugas dari Indonesia Automatic Fingerprint Identification System.
Atau Inafis Mabes Polri tiba di rumah sakit tersebut.
Mereka langsung memasuki ruang instalasi forensik untuk memeriksa jenazah kedua terduga teroris.
Sementara itu, seorang terduga teroris yang berhasil dibekuk petugas.
Juga tiba di Rumah Sakit Polri.
Kedatangannya dikawal ketat oleh petugas kepolisian.
Menggunakan kursi roda, terduga teroris awalnya dibawa ke ruang perawatan VIP Melati.
Karena menderita luka.
Kemudian ia dipindahkan ke ruang radiologi untuk melakukan computed tomography scanner atau CT scan.